Kerusuhan yang terjadi di Tanjung Balai, Sumatera Utara disebut-sebut dipicu oleh isu yang berkembang di media sosial.
Berikut kronologis peristiwa kerusuhan yang terjadi.
Camat Tanjung Balai Selatan, Pahala Zulfikar menyebut kemarahan massa terjadi setelah seorang warga memprotes suara azan dan pengajian dari pengeras suara masjid.
Kemarahan massa semakin membesar karena terprovokasi oleh isu yang tidak benar di media sosial.
Pemerintah kota setempat berupaya untuk meredam amuk massa dengan meminta pemilik akun menghapus informasi di media sosialnya.
Namun massa terlanjur terbakar emosi. Mereka sudah membakar dan merusak rumah ibadah.
Kerusuhan baru berhenti sekitar pada pukul 4 pagi. Polisi menangkap para provokator dan penjarah rumah ibadah.
Satuan Brimob dibantu Angkatan Laut diturunkan untuk menjaga lokasi.